Kenapa sih Mama jual Amanah Mart tanpa pengetahuan Tommy?
Kasian karyawan Tommy tuh.
Pada luntang-lantung gak ada kerjaan, pada nganggur.
Amanah Mat itu udah gak ngehasilin.
Keuntungan yang besar.
Lagian kamu itu kenapa sih?
Mikirin aja nasib orang lain.
Bukan gitu, mah.
Nih, sekarang Tommy tanya Mama.
Saya cuma ngerasa kalau itu bukan hak saya.
Iya sih, gue ngerti.
Gara-gara nyokap gue, lo jadi luntang-lantung kayak begini.
Saya ini baru aja dipanggil buat wawancara kerja.
Semoga lu cepat dapat kerjaan lagi.
Amin. Terima kasih banyak, Pak, doanya.
Kayaknya ada yang aneh deh.
Kan lu bukan karyawan gue lagi.
Lebih baik nggak usah manggil gue bapak.
Panggil abang aja.
kenapa ya ada yang salah
Ana udah kagak tahu.
Mesti cari rimba ke mana lagi.
Ini hari udah panasnya ampun-ampunan.
Berani salahin ana.
Mau masuk neraka mau?
Bang Ustadz Faruk ya, kalau kejadian kemarin aja.
Cepat ya berubahnya.
Tuh, ane kasih ruang.
Antum berdua kalau mau ngomongin ana di depan ana tuh.
Udah ane bersihin, jangan di belakang ana.
Antum makin lama bukannya makin benar, makin sesat antum.
Gabuk yang ngajak bicara udah Ustadz.
Irman, Bang Ustadz, yang nyautin.
Jangan salah-salahan kayak orang munafik antum.
Kagak ada beres-beresnya.
Ngomongin ane di depan, jangan belakang ana.
Nggak usah antum kasih tahu.
Bisa lihat itu buntu.
Ane bingung kalau jalan berdua sama antum nih.
Ujung-ujungnya ketemunya jalan buntu lagi, jalan buntu lagi.
Kan dari tadi kita jalan basamo.
Sebel ana sama antum.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam.
Orang-orang yang merugi.
Karena kalian tidak tahu kalau kiamat sudah begitu dekat.
Anak Ustadz, antum tatakin anak.
Awas, antum tatakin ana.
Karena kami akan menunjukkan kalian sebuah jalan.
Jalan menuju keselamatan.
Berilah keselamatan pada hamba ya Allah.
Jalan menuju keselamatan.
Antum deh yang tatakin aneh naik duluan deh.
Ente lompat.
Weh, lu mau ngapain?
Ane cuma numpang.
Liwat.
Teriakin maling lo.
Eh, belum pergi juga.
Ayo cepetan pergi.
Teriakan maling nih.
Kenapa kalian harus takut?
Seharusnya kalian takut kepada kiamat.
Karena kiamat sudah semakin dekat.
Karena kiamat sudah semakin dekat.
Tambah lapar, Man.
Kita akan tunjukkan jalan.
Lah, kok pingsan?
Terus gimana, Tuan Wali?
Kiamat semakin dekat.
Kiamat semakin dekat.
Coba yang ini taruh di sana.
Terus yang ini agak geser sedikit ya.
Aduh, cepetan dong.
Yang itu agak sedikit.
Kenapa sih, Tom?
Gak apa-apa, Mah.
Kenapa sih Mama jual Amanah Mart?
Tanpa pengetahuan Tommy.
Kasian karyawan Tommy tuh.
Pada luntang-lantung gak ada kerjaan, pada nganggur.
Udah gak ngehasilin keuntungan yang besar.
Lagian kamu itu kenapa sih?
Mikirin aja nasib orang lain.
Bukan gitu, mah.
Nih, sekarang Tommy tanya Mama.
Kenapa mama jualan kayak begini nih?
Gini deh, maaf nih ya, bukan Tommy ngajarin.
Nih, sekarang Mama jualan.
Ini alat-alat kosmetik.
Mama tahu nggak ada barang-barang yang nggak boleh dijual oleh agama?
Jadi kau sudah tahu jawabannya?
Kamu waktu itu sempat nanya ke saya.
Tentang bagaimana wujudnya Allah.
Kamu senang banget pakai topi ya, Cil ya.
Hahaha.

Waktu itu sempat.
harus ny donate bentang udah
Kamu senang banget pakai topi ya, Cil.
Hebat kau, Mak.
Tampar lagi, tampar lagi.